TNI Angkatan Udara menggelar Bulan Dirgantara Indonesia 2016.
Untuk menyambut ulang tahun TNI AU ke-70.
Berbagai produk penerbangan dan juga persenjataan militer dipamerkan.
Selama 3 hari ke depan.
Berbagai jenis teropong, radio komunikasi, senjata laras panjang,
Serta pistol pasukan elit TNI AU Paskas dapat Anda temui.
Dalam pameran Dirgantara 2016.
Tidak hanya itu, sejumlah produk militer yang dihasilkan.
Dinas Penelitian dan Pengembangan TNI AU.
Juga menarik perhatian para pengunjung.
Salah satu yang jadi perhatian pengunjung adalah dipamerkannya.
Flight simulator yang biasa digunakan untuk mendidik calon penerbang.
Bulan Dirgantara tahun ini adalah rangkaian acara.
Untuk memperingati ulang tahun TNI AU ke-70.
Selain pameran, acara ini juga diramaikan dengan lomba foto.
Dan juga atraksi kedirgantaraan.